Setidaknya saat ini sudah ada lebih dari 40 unit toilet portable di Surabaya.
Lokasinya menyebar, namun diprioritaskan di tempat-tempat yang banyak dikunjungi masyarakat.
Tetapi jauh dari toilet umum.
Sebagai bagian dari fasilitas kota dan pengendalian dampak lingkungan.
Toilet umum sekaligus dikembangkan karena kota Surabaya merupakan salah satu kota tujuan wisatawan.
Umumnya, toilet umum di Surabaya berbentuk seperti sebuah bilik tertutup.
Toilet ini hanya bisa difungsikan untuk buang air kecil.
Bagi sebagian orang, stigma toilet umum yang kotor mulai dibenahi oleh pemerintah.
Sehingga masyarakat lebih nyaman menggunakannya.
Masifnya penempatan toilet umum portable seperti di belakang saya ini oleh pemerintah Kota Surabaya.
Nyatanya cukup membantu masyarakat loh.
Contohnya nih, seperti saya.
Tadi lagi jalan-jalan terus pingin buang air kecil.
Nah, sudah tersedia toilet portable ini.
Fasilitasnya cukup nyaman, di dalam sudah ada kloset dan juga ada wastafel untuk mencuci tangan.
Untuk kebersihan juga jangan ditanya karena secara rutin dan berkala ada Satgas.
Yang akan membersihkan toilet umum di sejumlah titik di kota Surabaya.
Sementara ini proses pembersihan dilakukan dua kali sehari.
Namun, proses pembersihan bisa dilakukan kembali.
Jika volume penggunaan toilet yang cukup tinggi.
Jadi sehari itu dua kali.
Prosesnya untuk pertama itu.
Disemprot kasih pewangi.
Terus ngisi air tandon untuk shower sama itu wastafelnya.
Faktanya, memang pengguna toilet umum portable di sudut-sudut kota Surabaya.
Masih belum begitu banyak.
Banyak faktor yang mempengaruhi masyarakat enggan menggunakan fasilitas ini.
Dari sudut sosial budaya, masyarakat lebih biasa menggunakan toilet umum yang lebih tertutup.
Selain itu, stigma masyarakat yang masih melekat bahwa toilet umum itu cenderung kotor.
Namun beberapa warga yang telah mencoba menggunakan fasilitas toilet portable ini.
Justru merasa nyaman.
Apalagi kebersihan toilet cukup terjaga.
Kalau kebersihannya sudah bagus, bersih.
Airnya sudah ada.
Pasti memudahkan, soalnya kalau habis acara lari.
Biasanya kan minumnya banyak.
Jadi biasanya pasti pengen ke toilet gitu.
Jadi ada portable bersih juga, jadi enak.
Selain masifnya ketersediaan toilet umum dan tingkat kelayakan guna yang baik bisa memudahkan masyarakat.
Menurut dosen teknik lingkungan ITS Surabaya,
Gebrakan pemerintah Kota Surabaya melalui ketersediaan toilet umum ini sudah baik.
Yang perlu diperhatikan adalah proses pembersihan berkala.
Apalagi toilet kering cenderung memiliki daya tampung yang kecil.
Jika tidak dibersihkan rutin, dikhawatirkan malah menjadi bau dan tentunya tidak baik untuk kesehatan.
Nah, yang menarik itu air limbah.
Jadi kalau dia penuh, itu si truk ini diangkut, Mbak.
Dibawa itu kotorannya itu ke IPLT Keputih.
Jadi saya rasa dari sisi lokasi,
Asal itu di ITS.
Di Mangrove, di kantor Pak Wali.
Yang edukasi dan ada acara-acara insidental.
Rencananya pemerintah Kota Surabaya masih akan terus menambah jumlah titik toilet portable di beberapa titik.
Toilet portable yang dirasa sudah tidak layak guna akan dilakukan pembenahan.
Ya, pada akhirnya keberadaan toilet menjadi cermin budaya dan tingkat peradaban masyarakatnya.
Gia Clarissa, Didin Iswandani, Surabaya, Jawa Timur.